Ya, lebih lanjutnya kita sudah terhubung bersama Kepala Humas BPJS Kesehatan, Bapak M. Iqbal Anas Ma'ruf.
Selamat malam Pak Iqbal.
Selamat malam, Mbak.
Baik, Pak Iqbal, ini akhirnya penagihan langsung atau model door to door diberlakukan karena sudah banyaknya tunggakan dari peserta BPJS Mandiri.
Menurut Anda ini sudah sebegitu urgentnya sampai skema seperti ini harus diberlakukan?
Ya, pertama skema ini kan tidak datang tiba-tiba ya.
Artinya kita melakukan kajian dengan menggandeng universitas untuk mengukur seberapa efektif model yang kita mau collecting soal ini, iuran mandiri utamanya.
Dan kita akhirnya di 2015 kan kajian itu kemudian kita berlakukan di 2017 untuk dengan model kader JKN.
Ini juga kita melakukan benchmark juga ke negara yang sudah lebih dahulu di Jepang.
Sana memang model kader JKN juga dikenal di mereka.
Cuman dengan bahasa yang berbeda saja.
Tetapi intinya adalah figur yang memang dikenal di masyarakat itu.
Sehingga memberikan kepercayaan bahwa yang memang mengkolek iuran itu benar-benar orang yang dapat dipercaya, nanti iurannya sampai ke BPJS Kesehatan.
Oke, skemanya seperti apa sih Pak Iqbal, boleh dijelaskan secara terperinci?
Ya, artinya begini kan, dari BPJS Kesehatan kan menyerahkan tuh data peserta mana saja di desa itu yang menunggak.
Dengan aging hutang piutangnya itu berapa lama, misalkan 6 bulan kan.
Nah, dari situ di klaster nama-nama yang memang ke wilayah kerja cakupannya itu memang dari kader JKN bisa mengakses.
Makanya kita meminta mereka memang paling tidak memiliki kendaraan sehingga ketika dia memutar sedesa itu dia bisa mendapatkan.
Banyak orang yang dikunjungi. Karena tidak mungkin akan berhasil dalam satu.
Kali kunjungan ya, karena proses ini kan ada soal edukasi, advokasi kepada masyarakat.
Tetapi kita melihat realitasnya kan di beberapa tempat, misalkan di Medan itu cukup menjanjikan ketika kader JKN ini bekerja dengan sungguh-sungguh.
Bisa menyampaikan dengan benar apa yang harus dilakukan terkait program JKN, bahwa program ini memang harus dibangun dari yang sehat membantu yang sakit.
Yang mampu membantu yang tidak mampu seperti itu.
Oke, Pak Iqbal, ini akhirnya karena sistemnya datang ke rumah gitu, door to door, akhirnya banyak yang mengistilahkan kinerja relawan ini seperti layaknya debt collector.
Ya, bahasa debt collector tentu sangat konotasi negatif ya, karena yang dikedepankan kan soal kekerasan. Padahal namanya kan kader JKN, artinya orang yang memiliki hubungan kemitraan dengan BPJS Kesehatan, bukan hubungan kerja, artinya.
Kemitraan, ada hubungan kemitraan, dan kita satu sama lain memahami bahwa konteks kita ini tidak dalam rangka memaksa secara verbal atau dengan kekerasan.
Ya, ini sangat berbeda. Kita tidak sepakat kalau dinamakan soal debt collector karena itu sangat mengganggu program ini.
Program ini kan program negara yang jelas rule of the game-nya, sehingga kita berharap masyarakat teredukasi membayar iuran itu menjadi bagian tanggung jawab.
Ketika dianya nanti sakit, dia mendapat bantuan dari saudara tetangga yang lain untuk bisa membiayai kesehatannya.
Ini bagian dari mengedepankan semangat gotong royong yang sudah sebetulnya menjadi dari awal bangsa ini berdiri seperti itu.
Oke, berarti memang tidak sama ya, karena cashnya pun juga tidak dibayarkan ke petugas, namun tetap sesuai dengan skema yang berlaku dari aturan BPJS begitu.
Baik, Pak Iqbal, kalau berbicara tentang para kadernya deh.
Kabarnya kader penagihan ini kan.
Kalau tidak berhasil dalam waktu berapa lama berarti nggak ada gajinya begitu?
Ya, mekanisme soal bagaimana kita memberikan apresiasi kepada kader ini kan sudah dicoba beberapa simulasi yang sudah kita terapkan.
kan kader jkn dimulai sejak di dua ribu tujuh belas kan sebetulnya jika cash nya seperti itu

Opsi ini sebetulnya cukup menarik untuk kader karena pekerjaannya kan tidak semata hanya kader JKN.
Kalau saya pernah kita mengadakan pertemuan kader itu di daerah Jawa Tengah, kader di Tegal itu sangat konsisten dia, kader ibu bisa 3 bulan berturut-turut dia mendapatkan sekitar 4-5 jutaan per bulannya. Jadi
Militansi karena beliaunya juga bersungguh-sungguh untuk melakukan edukasi, canvassing ke masyarakat. Rajin gitu ya.
Sehingga bisa diterima dan menggerakkan hati yang dikunjunginya untuk bisa membayar iuran secara rutin.
Dan tentu kita kan membekali kader ini bagian juga dari mereka sebagai PPOB sehingga memiliki kepastian soal bagaimana nanti pembayaran iuran kepada BPJS Kesehatan seperti itu.
Oke, proses perekrutan para kader ini seperti apa? Tadi dikatakan bahwa orang-orang yang syaratnya punya kendaraan ataupun juga cukup dikenal oleh masyarakat setempat supaya lebih mudah pendekatannya, begitu?
Ya, syaratnya sebenarnya minimal kan pendidikan SMA saja.
Jadi kita melihat sebetulnya.
Cukup efektif ketika ibu-ibu ini bisa berbaur ke masyarakat dengan model misalkan kalau di Islam itu ada yasinan, tahlilan, dia menyampaikan bahwa soal program ini dan yang lain.
Tentu kita melihat bahwa dengan coveran JKN yang banyak memang persentase terbesar kader kita itu ada di daerah Pulau Jawa seperti itu.
Yang memang masyarakatnya memang lebih banyak mengakses layanan seperti itu.
Oke, baik. Pak Iqbal, yang
Terakhir, awal tahun besok kita sama-sama tahu ini cukup bikin rakyat teriak BPJS naik begitu.
Dan karena iuran ini mahal, ditambah lagi dengan skema penagihan seperti ini, menurut Anda apakah ini bisa menjadi solusi?
Ya, tentu kita juga perlu menyampaikan kepada masyarakat bahwa program ini dari kita untuk kita.
Sehingga ketika masyarakat menyampaikan ada perubahan besaran iuran, itu kan bagian dari memastikan bahwa program ini bisa tetap berjalan.
Kan sudah banyak soal kajian bahwa.
Tidak mungkin program ini terus dengan besarannya ada, sementara manfaat yang harus dibayarkan begitu besar.
Kalau kita melihat deviasinya semakin tajam, sehingga kita berharap ada edukasi secara lebih masif ke masyarakat.
Bagian kalau kita memang yakin, karena orang banyak memastikan bahwa program JKN di awal tidak akan berhasil, tapi kita sudah jalan di tahun ke-6.
Artinya kita cukup untuk melakukan perbaikan yang mana-mana saja yang harus perbaiki seperti itu.
Optimis bahwa pemerintah tentu mengambil keputusan terbaik supaya program ini bisa tetap diakses oleh masyarakat.
Oke, bagaimana supaya bisa tetap efektif dan akhirnya abis ini masyarakat jadi takut kalau nggak bayar BPJS begitu ya Pak, karena akan didatangi langsung.
Baiklah, Pak Iqbal Anas Maruf, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Connected.
Selamat malam.